Tetapi hingga tahun 2045 sebagai bagian dari transformasi menuju Indonesia Emas.
Terletak di Jalan Ganesha, Kota Bandung,
Namun, ada pula mereka yang rela meluangkan waktu khusus hanya untuk menikmati secangkir kopi.
Otopsi ulang ini sudah dibagikan kepada publik.
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Jadi ada unsur-unsur flexingnya sehingga kemudian pihak mereka pengen pamer sukses gitu ke kampung gitu.
Dari sono airnya bisa diminum, namanya air panyipuhan bekas mandi.
Loh, loh, loh, loh, gak bahaya ta? Tempatnya ini di tengah pasar.
Dan oleh karena itu The Fed menyatakan.
Biarpun non farm payroll naik banyak gitu ya.
Jangan sampai orang kasih tahu standar beauty-nya tuh seperti ini.
Jadi saya kira kemudian ketika itu diinput datanya dan keluar angkanya, kemudian termasuk keluar sanksi yang bikin kita kaget-kaget.
Iya, semuanya minimalism kalau mereka.
Dan lebih banyak perempuan yang melakukan perawatan tidak berbayar.

Itu kan ada beberapa bursa nama cawagupnya juga gitu.
Ada di sana kan sebagai ketua DPR RI.
Pertanyaan kedua yang soal geledah tadi, Pak Ketut.
Kemudian tidak bisa terwadahi, ya yang bisa dilakukan.
Siap ke Singapura artinya Anda juga siap dengan sejumlah persyaratan yang ada.
Di kawasan tropis di utara hingga selatan yang beriklim sedang, Australia juga mengalami banyak cuaca ekstrim yang ditandai dengan siklon tropis, banjir, gelombang panas, dan kekeringan.
Jadi nggak ada yang nggak mungkin, kita harus tetap optimis ya sama Garuda Muda bisa gitu lawan Uzbek nanti gitu ya, Bung Akmal.
Tidak adanya pelanggaran-pelanggaran listrik ya.
LPI telah dan terus bekerja sama dengan Jaksa Agung Muda Bidang Perdata dan Tata Usaha Negara atau Jamdatun.
Ada 1.200 responden yang diambil suaranya.
Connection, loving what you do.
Menurut Kepala Sekolah SDN 1 Bojongleles, aksi datang lebih awal ini kerap terjadi di setiap tahun ajaran baru.

Kalau harga minyak menguat terlalu banyak gitu ya.
Karena ini lebih tentu lebih realistis dan kemudian dan kita juga menjadi bangga untuk cantik ala Indonesia.
Untuk penyakit-penyakit lain itu hanya mengikuti.
Amerika Serikat misalnya hanya memiliki 15 kementerian untuk negara seluas itu.
Tertinggi ini banyak dipegang oleh Anies Baswedan.
Saya mau tanya soal yang
Jadi waktu saya di Eropa ketemu dengan asosiasi, memang terjadi dent.
Almas sendiri saat ini sudah menyelesaikan perkuliahannya.
Sambil mencari para pelanggar lalu lintas.
It's more of a behavioral trait.
Ya, pasca kenaikan harga BBM, motor listrik semakin dilirik.
Karena saya juga masih.
Baik dalam melihat penerimaan negara.
Jadi tergenang ini area pemakaman di mana-mana juga.
Penelantaran ini diketahui saat pemilik ruko datang untuk menagih uang sewa ruko.
Biasanya mulai dengan mual, muntah, diare yang kemudian makin berat dan diiringi kemudian munculnya warna kuning di kelopak mata, di kulit, di telapak tangan.
Jadi ketika mudiknya besar intensinya, maka kemudian belanjanya juga besar.
Good governance yang memang ukurannya menjadi sangat dasar.
Trenggalek, terus jadi wagub.
Ahok bertanya kepada perempuan ini soal kinerja Gibran selama menjadi wali kota.
Beras itu dari 650 sekarang itu udah 908,5 itu udah paling murah.
Mungkin Bapak bisa menjawab pada masyarakat, Pak.
P1, P2 menunjukkan karakter perbaikan atas.
Atau saat memutuskan untuk berhenti menggunakan kursi anak secara permanen.
Bisnis yang dimulai karena keluarganya memahami betapa sulitnya memasak bagi seseorang yang memiliki riwayat penyakit yang membutuhkan asupan makanan khusus.
Ya, inilah warung sop janda yang tersohor dengan sengatan rasa pedasnya.
Dan itu punya potensi menimbulkan matahari kembar.
Survei yang dilakukan oleh Bloomberg.
Di negara-negara lain. Dr. Blashki mengatakan isolasi sosial meningkat pada masa kunci Tara.
Ketika Cokroaminoto ditahan akibat diindikasikan terlibat.
Mengajak mereka dan bahkan anak-anak diajak bikin gambar masker yang menarik bagi dia.
Sehingga ketika menjadi rame sekarang apa namanya wacana tersebut, saya pikir nggak ada masalah.
Mas Bima, tentunya nanti jika Bu Sri Mulyani bertahan tentu lebih baik.
Citigroup menaikkan prediksi pertumbuhan Tiongkok.
Dan tidak menutup kemungkinan memang dokter di sana berpengalaman misalnya.
Ini di luar kebiasaan para politikus ya Ran ya.
Maka sebenarnya kehidupan, perekonomian, kemudian juga pendidikan mestinya tidak terpengaruh banyak.
Anda kembali bersama kami di Newsroom, pemirsa.
Baik, penyebabnya apa Mas Ganjar?
Untuk itu sih pasti ada ya namanya komunikasi politik. Jangan-jangan ada upaya seperti itu.
Dalam sesi di luar ruangan.
Kalau bisa mobilnya juga bagus gitu ya.
Dari zaman dahulu kala sampai sekarang hanya mediumnya baru lagi.
Beberapa titik kayak gini nih, kemiringannya lumayan.
Yang menarik adalah capital outflow ini terjadi akibat selisih.
Telaga ini juga hampir tidak pernah kering meski berada di dataran tinggi.
Dan bakar dengan arang batok kelapa.
Dan itu yang sangat diinginkan oleh rakyat. Gitu. Nah,
Harapan kamu untuk menjadi bekal nanti kalau setelah lulus SMA bisa berorganisasi dengan baik.